Pria ini diamankan petugas dari dalam saluran air di kawasan Jalan Jawa,
Kota Bandung Kamis siang setelah mendapat laporan dari warga.
Hanya berbekal lampu tempel.
Supri nekat masuk ke dalam saluran air yang sempit dan tertutup trotoar beton.
Kepada petugas, Supri mengaku di dalam selokan yang sempit dan tanpa celah udara itu,
Ia mencari paku bekas yang nantinya akan ia jual ke pengepul.
Aktivitas berbahaya yang mengancam jiwa karena terbatasnya pasokan udara.
Di dalam saluran air tertutup itu terpaksa ia lakukan demi memenuhi kebutuhan ekonomi.
Supri mengaku setiap hari mampu mengumpulkan 5 hingga 10 kg paku bekas dari saluran air.
Dan mendapatkan penghasilan Rp7.500 hingga Rp15.000 perharinya.
Nyari paku, Pak.
Memang udah biasa.
Ya pas nyari aja pokoknya.
Kang, kenapa milih nyari pakunya di got?
Yang tertutup gitu.
Kebanyakan di got, Pak.
Oh gitu banyak.
Akang biasanya bisa dapat berapa banyak?
Dijual berapa, Kang, itu per kilonya?
Untuk apa, Kang? Akang jual kayak gitu, Akang cari kayak gini?
Resiko ya Pak. Konfirmasi.
Setelah dimintai keterangan, petugas Polrestabes Bandung melepaskan Supri kembali.

Tanya ibu kamu tahu semua.
Di tengah penerapan PPKM level 4, warga, pedagang asongan hingga pengemudi ojek online.
Antre berdesak-desakan untuk mendapatkan bantuan paket sembako.
Yang dibagikan aparat kepolisian di area pintu masuk Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat, Kamis malam.
Sayang, kurangnya pengaturan dari aparat menyebabkan antrean penerima bantuan paket sembako ini.
Mengular panjang hingga memicu kerumunan.
Namanya orang kecil Pak ya.
Mau aja lah, namanya dapat sembako.
Apalagi keadaan begini kan.
Emang nggak dapat bansos sebelumnya?
Karena menimbulkan kerumunan, pembagian paket sembako itu akhirnya dihentikan.
Namun Kapolres Metro Jakarta Pusat Kombes Pol Hengki Haryadi menyebut.
Nantinya, selain paket sembako,
Rencananya bantuan berupa ikan segar juga akan kembali disalurkan ke warga.
Tim Liputan, CNN Indonesia.